Tis, akhirnya sakit perut gue sembuh gara-gara minum teh panas pahit.
Kalau saya sembuh gara-gara minum obat sakit perut tablet.
Akhirnya lu beli obat juga.
Itu kok bisa minum obat sakit perut?
Kan tadi kamu yang beli.
Terus gara gara sakit ke perut kamu kambuh, kamu pergi.
Bikin dulu kopi.
Mas Pur, kenapa jalannya ngegang?
Maaf, tadi kena gujlak.
Kan terus anginnya kedorong.
Kan bau, Om.
Bagaimana sakit perut kau, Pur?
Mak, sirik saja kau.
Sama saja itu artinya.
Ya lain, Bang.
Kalau ngomongnya sembuh, bikin kuping aku ini gatal-gatal dengarnya.
pok teh pahit belas gitu ini berapa
2.000 pas.
Nih, 5.000 pas.
Eh, kagak ada kembaliannya, duit pas aja.
Ah, Pur, biar pas kau bayar kopi aku.
Rumah lo udah rapi.
Gimana mau punya rumah?
Baru punya rumah kontrakan udah kagak mau ngojek.
Bang Ojak lagi sakit perut, Mak.
Mak, nggak mau masuk.
Nah tuh kenapa jalannya ngegang?
Lumayan nih pedesnya, cabenya dua.
Ani, sakit perut gue udah sembuh.
Tinggal aja.
Lo mau sok ramah sama gua?
Enggak, Bang, saya ramah beneran.
Udah bagus Babe Naim mau ngontrakin rumah kontrakannya yang ini.
Tapi yang namanya rumah kontrakan kagak sama sama rumah punya sendiri.
Kagak bisa diandelin.
Kalau ada apa-apa mah kagak mau direpotin ame.
Lu kesel dengan omongan gua?
Kagak, Mak. Emang di motor begitu kalau disela gasnya suka nyangkut.
Tis, bapak lu gak pernah bilangin kalau ngetawain orang susah itu dosa.
Soalnya bapak saya belum pernah lihat orang jalannya ngegang kayak kamu.
Tis, Tis, lu jalannya ngegang juga.
Tukang ojek stres.
Emang bener kata ustazah ya.
Kalau kita kagak demen sama orang, itu langsung kena balasannya.
Kan emak yang gak suka sama Bang Ojak.
Ya udah, pulang dulu ya.
Bang, sakit perut abang kan udah sembuh. Abang nggak ngojek.
Sakit perutnya udah sembuh.
Cuman baru aja kena penyakit yang lain lagi, sakit hati.
Tis, akhirnya sakit perut gue sembuh gara-gara minum teh panas pahit.
Kalau saya sembuh gara-gara minum obat sakit perut tablet.
Akhirnya lu beli obat juga.
Itu kok bisa minum obat sakit perut?
Kan tadi kamu yang beli. Terus gara-gara sakit ke perut kamu kambuh, kamu pergi.
Eh, pedagangnya ngasih obatnya ke saya.
Tadi kan duit gue 20.000, mana kembaliannya?
Kok cuma 5.000? Emangnya sampai sakit perut berapa?
Obat sakit perutnya cuma 5.000.
Tapi kata bapak saya, minum obat sakit perut enaknya pakai jus jambu.
Yang begini ini nih, yang namanya pren makan pren.
Pren makan pren itu apa?
Tanya aja sama bapak lu.
Pur, kamu marah?
Tapi kayak marah.
Ya jelas gue marah.
Tapi kenapa pas ditanya jawabnya enggak?
Maafin emak ya, Bang.
Tapi kan biar gimana, emak itu emaknya Tati.
Tati juga bingung, Bang.
Gimana caranya ngadepin emak?
Tati juga sakit. Lihat abang disepelein sama emak.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Lagi pada sedih.
sakit perutnya malam kebyang ngeluar dangan
team luar bang
Gue tahu kamu ada di dalam.
Gue cuma mau curhat sebentar, boleh nggak?
Mudah-mudahan di ke depannya.
Eh, di sini kalian rupanya.
Di rumah kontrakan baru si Rojak.
Aku orang baik ini.
Aku belikan gorengan.
Lengkap dengan cabai rawit.
Ini, makasih, Bang.
Iki kalian semua.